Kayaknya di luar cita-cita milenial yang pengen jadi apa, youtuber, selebgram, dan lain-lain gitu ya.
Melihat sosok sosok tadi kayaknya ingin jadi seperti mereka gitu.
Nah, kalau berbicara soal profesi di industri teknologi digital.
Indonesia disebut akan kekurangan 9 juta talenta digital atau sumber daya manusia.
Yang kompeten di bidang teknologi informasi dan komunikasi.
Tapi nanti 2030 mendatang.
Nah, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate bahkan menegaskan.
Indonesia membutuhkan sekitar 600 ribu talenta digital per tahunnya.
Kemudian apa nih dampaknya terhadap industri teknologi Indonesia ke depannya?
Kalau angka ini tidak terpenuhi.
Kita bahas malam ini bersama Usman Kansong, Dirjen Informasi dan Komunikasi Publik.
Kementerian Kominfo, dan juga ada Seto Lareno, co-founder Binar Academy.
Pak Usman, Mas Seto, selamat malam.
Selamat malam, Puspa.
Oke, saya ke Pak Usman dulu.
Pak Usman, ini kalau ngomongin data, ada data dari IMD World Digital Competitiveness.
Daya saing digital Indonesia 2021 naik gitu 53 dari sebelumnya 53 peringkat pada tahun 2020.
Meskipun naik di tahun sebelumnya, namun peringkat Indonesia di Asia Pasifik.
Masih jauh di urutan ke-12 dari 14 negara.
Kalau kita lihat dari angka ini, Pak Usman, kondisi daya saing digital Indonesia dan juga.
Kesiapan tenaga kerja Indonesia di bidang digital ini seperti apa?
Ya, memang tadi data yang Anda sebutkan, Puspa, betul sekali.
Kita tentu saja menyambut positif ya peningkatan World Digital Competitiveness Indonesia ya.
Tetapi di sisi lain memang seperti yang Anda sampaikan tadi.
Di Asia Pasifik kita masih urutan ke-12 dari 14 negara.
Dewan Teknologi Informasi dan Komunikasi Nasional menyebutkan.
Ya, diperkirakan pada 2030 ini kita bandingkan dengan negara lain ya.
India ini akan mengalami surplus ahli digital hingga 245 juta orang.
Sedangkan Indonesia akan kekurangan, ya akan kekurangan tadi seperti yang Anda sebutkan tadi,
Juta ya tadi.
Dan mengutip hasil riset Bank Dunia, ini saya kutip, Indonesia.
Juta talenta digital tadi yang disebutkan oleh Menkominfo.
Dan dinamika revolusi industri 4.0 juga membutuhkan peningkatan kompetensi SDM.
Berkaitan dengan teknologi digital terkini.
Kepala Litbang SDM Kementerian Kominfo ini di Kominfo.
Ada kepala litbang yang salah satu tugas dan fungsinya adalah menghasilkan talenta talenta digital.
Dia mengatakan bahwa kita ini kekurangan.
600 ribu tenaga kerja setiap tahunnya.
Ya, akibatnya apa ya? Pertumbuhan perusahaan digital rintisan atau startup di Indonesia ini kan luar biasa ya.
Tetapi tidak diimbangi dengan supply talenta digital yang handal.
Nah, karena itu barangkali di masa depan.
Kalau tidak kita ambil langkah-langkah strategis dan taktis.
Maka perusahaan rintisan digital itu akan banyak merekrut tenaga kerja asing.
Tadi kita sampaikan India itu surplus luar biasa 245 juta orang.
Di CEO beberapa perusahaan digital di Amerika, di dunia itu kebanyakan dari India.
Nah, ini tantangan buat kita juga begitu, Puspa.
Ya, menarik memang kalau melihat India yang sudah.
Beberapa warganya sudah menjabat sebagai CEO teknologi raksasa begitu ya di dunia.
Tapi saya ke Mas Seto sekarang. Mas Seto, kalau

Kayaknya kita ada gap skills di Indonesia yang ternyata cukup tinggi nih di bidang teknologi.
Informasi teknologi. Kalau melihat kondisinya seperti ini, saat ini seperti apa, Mas Seto?
Ya, memang kita memang punya tantangan besar ya untuk bisa memberikan talenta digital.
Untuk bisa digital transformation ke depannya.
Tapi walaupun kita punya permasalahan di supply sekarang ini.
Kita harus punya positive thinking, kita harus optimis bahwa kita mampu untuk bisa.
Beradaptasi dengan kebutuhan talent digital.
Dari kita sendiri di Binar Academy, kita mendapatkan sebuah data bahwa banyak sekali.
Ini menandakan bahwa memang sudah ada sebuah awareness dari pelaku di industri.
Atau profesional yang kemudian ingin juga shifting karirnya mereka ke dunia digital.
Karena di dunia digital itu sangat luas, tidak hanya programmer, tapi juga ada yang

Science dan segala macamnya.
Dan juga dari peran pemerintah sekarang juga cukup mulai besar banget nih untuk bisa memberikan fasilitas.
Untuk bisa masyarakat untuk belajar tentang digital.
Begitu juga dengan banyak juga lembaga-lembaga institusi non formal yang juga ikut ambil bagian dan terus bertumbuh.
Bisa menyiapkan karir talenta talenta baru di ke depannya 5 atau 10 tahun ke depan.
Jadi saya sangat optimis dengan adanya bonus demografi yang kita punya sekarang ini.
Untuk bisa menjadi talent leaders di Asia Tenggara seperti itu.
Oke, saya kembali lagi ke Pak Usman.
Pak Usman, kalau tadi menyebutkan India, kita tahu pusat apa ya, pusat teknologinya Bangalore.
Nah, sementara kalau di Indonesia, Pak Usman melihatnya seperti apa?
Sebaran peta sebaran daya saing talenta digital ini ada di titik mana, Pak Usman?
Ya, saya kira bisa dilihat dari sebaran jaringan internet misalnya, teknologi internet.
Ini kan kalau kita lihat memang masih bertumpu di Jawa dan Sumatera, katakanlah Indonesia.

Nah, karena itulah Presiden memandatkan Kementerian Komunikasi dan Informatika.

Akselerasi transformasi digital.
Kalau kita ingin menghasilkan talenta digital, tentu saja infrastrukturnya kan harus siap.
Infrastruktur apa itu ya? Digital, internet dalam hal ini.
Nah, jadi kita akan mencoba mengurangi digital gap.
Ya, digital gap atau kesenjangan digital antar provinsi, antar wilayah, antar daerah, antar desa dengan kota.
Kemudian antara daerah tertinggal 3T gitu dengan pusat-pusat.
Kota ini sedang kita akselerasi sungguh sungguh ya supaya nanti peta daya saing digital itu lebih merata begitu.
Lebih merata tidak hanya terpusat di Jawa, katakanlah seperti itu.
Dan setelah sebaran peta teknologi digital atau jaringan internet, katakanlah simpelnya seperti itu.
Maka pekerjaan besar berikutnya adalah menghasilkan digital talent.
Menghasilkan talenta digital baik secara kuantitatif maupun secara kualitatif.
Dan Kementerian Komunikasi dan Informatika punya program itu.
Jadi bukan hanya program transformasi digital dalam konteks penyiapan infrastruktur supaya lebih merata.
Tetapi juga kita menyiapkan sumber daya manusianya tadi itu untuk menjawab daya saing kita yang masih tertinggal di Asia Pasifik.
Sebentar, tadi Pak Usman menyebutkan ada akselerasi digital yang dilakukan, mungkin pembenahan infrastrukturnya dulu begitu.
Kemudian baru edukasinya. Tidak bisa sejalankah?
Iya, tentu saja ini paralel.
Paralel tetapi ya dilakukan di daerah-daerah yang transformasi digitalnya atau infrastruktur digitalnya sudah tersedia.
Sementara di daerah-daerah yang belum ada infrastruktur digital.
Bagaimana kita bisa melakukan ya.
Secara praktikal, ya, secara praktikal bukan cuma teori loh, begitu.
Ya kalau sarana infrastrukturnya tidak ada begitu. Ya, jadi memang paralel tetap kita lakukan.
Dalam arti di daerah-daerah yang sarana teknologi digitalnya sudah baik, itu kita didik SDM-nya.
Tetapi di daerah-daerah yang belum ya kita benahi dulu infrastruktur digitalnya sambil kita juga melakukan.
Katakanlah edukasi juga kepada mereka ya.
Tetapi pasti edukasinya akan terbatas ya karena sifatnya hanya teoritis.
Karena kita tidak bisa menunjukkan kepada mereka misalnya bagaimana mempraktikan penggunaan teknologi digital itu.
Karena infrastrukturnya belum tersedia.
Mas Seto, kalau melihat dari masyarakat yang ingin bekerja di bidang ini, di industri teknologi ini.
Tinggi nggak sih? Atau mungkin datangnya dari justru dari wilayah-wilayah yang tadi disebutkan oleh.
Pak Usman dari wilayah barat yang memang tersentuh atau pemerataan teknologinya jauh lebih baik, pemerataan internetnya jauh lebih baik?
Oke, kalau dari sisi infrastruktur kita sangat-sangat bangga dengan Kominfo, di mana sekarang itu akses internet dari Sabang sampai Merauke itu bisa diakses.
Tapi kemudian ada tantangan terbaru di mana ternyata banyak orang-orang di luar Pulau Jawa itu belum punya sebuah.
Sense atau sebuah awareness bahwa ada kebutuhan akan.
Industri teknologi. Itu adalah permasalahan yang kedua.
Karena beberapa program-program pemerintah, even di Kampus Merdeka, di mana memang benar-benar dari Kementerian Kemendikbud untuk bisa membantu adanya creating the digital talent.
Di sini berarti ada sebuah accessibility yang belum bisa dijangkau oleh orang di luar Jawa tentang adanya kebutuhan.
Talent digital ke depannya.
Ini ada banyak hal yang perlu harus kita perbaikin selain infrastruktur, yaitu adalah bagaimana kita juga bisa memberikan informasi akan pentingnya dan opportunity di digital career.
Ke depannya. Itu yang pertama.
Dan yang kedua, bagaimana formal edukasi atau formal education di sini adalah kampus itu juga harus membuka diri untuk bisa mau berkolaborasi dengan banyak stakeholder yang ada di Indonesia.
Membuat karir apa membuat.
Talent digital. Dan yang ketiga.
Yang paling penting adalah peran industri.
Peran industri untuk.
Kemudian mereka mau menggunakan.
Yang masih relatif junior.
Untuk bisa diberikan kesempatan.
Ini adalah permasalahan yang sangat pelik.
Di industri sekarang ini karena.
Semua company-company yang.
Sudah digital atau company teknologi.
Inginnya semua orang tuh senior.
Gitu kan. Sehingga akhirnya apa?
Akhirnya tidak ada transformasi.
Tidak ada kesempatan dari.
luar Pulau Jawa sekalipun.
Untuk bisa kemudian.
Mempraktekkan ilmu mereka.
Mempraktekkan knowledge mereka. Jadi.
Itu juga ada peranan penting.
Dari berbagai macam stakeholder yang kemudian.
Akhirnya membuat sebuah ekosistem digital.
Dan yang terakhir yang menurut saya paling penting.
Adalah peran dari private sector.
Juga atau profesional untuk ambil.
Ilmu mereka kepada.
Ingin masuk ke dunia digital karena ini sekarang.
Gap yang cukup besar sekali.
Kebutuhan digital kita semakin tinggi, tetapi.
Orang yang mau memberikan.
Jadi memang belum banyak.
Kesadaran akan masyarakat.
Khususnya di luar Pulau Jawa yang.
Industri teknologi ini sangat luas.
Untuk menjadi lapangan pekerjaan.
Saya mungkin ke Pak Usman.
Pak Usman, kemudian bagaimana?
Kerjasama antara Kominfo dan juga Kemendikbud.
Terkait dengan kesiapan.
SDM di bidang TIK ini? Karena kalau
Memang belum dari sekarang disiapkan mungkin.
Angka 9 juta kekurangan.
Talenta itu niscaya akan terjadi begitu.
Salah satu penyebabnya kan begini.
Di Indonesia ini.
Berapa banyak sih kampus.
Yang ada jurusan.
Atau jurusan komputer.
Begitu, ilmu komputer ya.
Jadi dari 4.000 kampus.
Yang memiliki program studi.
Terkait dengan TIK.
Ya, terkait dengan TIK.
Ini kalau kita hitung.
Rata-rata misalnya 1 juta lah.
Lulusan. Ya hanya 15.
Masih ada talent gap.
Sampai 450.000 setiap tahunnya.
Nah, karena itu.
Ya, kita bekerja sama.
Kominfo bekerja sama dengan.
Kemendikbud ya untuk.
Sejumlah program. Kita punya program.
Gerakan Nasional Literasi.
Digital ini yang paling dasar.
Ya, tetapi di Gerakan Nasional Literasi.
Digital itu ada materi tentang.
Digital skill. Ya, kemudian di tingkat
Menengah, di middle.
Kita punya program digital.
Banyak masyarakat ini.
Kita sudah melakukan.
Pelatihan digital talent scholarship.
Itu sebanyak 100.
Dengan jumlah tema atau materinya.
Lalu di tingkat yang
Advance kita punya.
Ini kita bekerja sama.
Dengan berbagai universitas.
Di tingkat dunia.
Nose misalnya, ada.
Xinhua, kita bekerja sama.
Selain itu kita pun bekerja sama.
Juga dalam program Kampus Merdeka.
Dalam Kampus Merdeka kita mengusung.
Sistem yang kita sebut.
Di mana materi-materi yang diberikan.
Akan dikonversi menjadi.
SKS. Jadi begini.
Kira-kira begini.
Banyak kampus yang menitipkan ya.
Magang di perusahaan-perusahaan.
Yang disebutkan tadi.
Kemudian ini jadi dikonversi.
Menjadi SKS. Ini juga.
Bagian dari kerjasama yang.
Menjalin kerjasama dengan perusahaan-perusahaan.
IT, apakah itu perusahaan.
Misalnya agar alumni alumni.
Yang kita miliki baik di Kemendik.
Maupun Kominfo ini bisa ditampung.
Di sana bahkan kita juga.
Punya rencana ya untuk.
Sekolahnya Kominfo kita punya.
Sekolah multimedia itu menjadi.
Semacam apa ya?
Indonesia begitu ya, supaya.
Kebutuhan talenta digital.
Ini bisa tercapai dan tentu saja.
Bekerja sama dengan Kemendikbud.
Dalam penyusunan kurikulumnya.
Oke, kita harapkan juga.
Semoga dengan upaya tadi.
Meningkatkan kesadaran dan juga wawasan.
Pastinya ya akan industri informasi teknologi.
Dan komunikasi ini akan mampu.
Menumbuhkan kembali lagi ada.
Yang pastinya berkompeten.
Karena industri atau.
Internet ini sekarang.
Digital teknologi semakin cepat.
Berkembang. Jadi harus.
Dengan SDM yang berkompeten juga.
Pak Usman Kansong, terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami, Dirjen Informasi.
Dan Komunikasi Publik Kementerian Kominfo.
Dan juga Seto Lareno.
Co-founder Binar Academy, terima kasih banyak.
Telah bergabung di CNN Indonesia Connected.